Menjelang Imlek, Sukma membantu kedua mertuanya.
Darmawati Acu dan Aliang di kawasan Jalan Adamalik, Kota Jambi.
Mereka menyiapkan aneka kue untuk disuguhkan ke tamu saat perayaan Imlek nanti.
Selain menyiapkan kue, Sukma juga membersihkan rumah.
Termasuk altar tempat peribadatan di rumah tersebut.
Sukma mengaku tinggal di rumah tersebut sejak menikah dengan Andi.
Suaminya yang mualaf sejak 6 tahun lalu.
Setiap tahun bersama saudara lain yang berbeda agama.
Mereka membantu menyiapkan perayaan Imlek.
Saat Idul Fitri, baik mertua maupun saudara lain.
Juga membantu menyiapkan kue Lebaran atau makanan lain.
Yang akan dibawa pulang kampung ke Kabupaten Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.
Artinya tidak terganggu dengan kaidah.
Ini juga bantu-bantu.
iya bantu bikin kue
Ya bantu bikin kue, bantu beres-beres, kayak gitu.
Saling menghormatin lah satu sama lain.
Pas ada ini saling bantu.
Iya, saling bantu.
Darmawati Acu mengaku ada empat agama yang dianut anggota keluarganya.
Darmawati dan suaminya beragama Konghucu.
Anak pertama mereka beragama Katolik.
Anak kedua dan ketiga memeluk agama Islam.
Sementara anak keempat beragama Buddha.
Menurutnya, semua hidup rukun dan saling menghormati.
Seperti halnya saat Imlek ini.
Semua keluarga berkumpul.
Dalam agama dalam rumah ini ada empat.
Apa aja ini bisa dijelaskan?
Katolik, Islam, Konghucu, Buddha.
Dengan perayaan Imlek sendiri.
Kalau perayaan Imlek sendiri ini.
Semua anak-anak ke rumah.
Kalau sukanya kan.
Kalau Imlek nih kumpul semua.
Kalau dukanya ya kita sembahyang tuh semuanya masing-masing.
Tidak bisa serempak gitu.
Bagi keluarga ini,
Perayaan Imlek dirayakan sederhana.
Karena yang diutamakan adalah peribadatan di saat Imlek.
Dan berkumpul bersama keluarga. Arvan Kennedy, Kota Jambi, Jambi.